Karena pakai UV, kemudian juga sirkulasi air, sirkulasi udara, suhu. Sirkulasi udara, air. Belum lagi kalau misalnya nanti
Anggapan seperti itu harus diuji ya secara empirik.
Karena itu sebagai saudara satu kandung, alma mater.
Sebagai salah satu cara untuk.
Kita pernah melakukan ketika dilakukan pemugaran, itu kita buka, berarti bagian inletnya.
Di antaranya adalah karena memang teknologi informasi dan komunikasi yang semakin meningkat dan juga digitalisasi.
Masih kembali lagi bersama kami berdua.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Ini ngomong-ngomong.
Bumbu dan sayur dibeli langsung dari Pasar Induk Jambu 2 di kawasan Tanah Sereal, Kota Bogor.
Ya, senang rela hati untuk mama berangkat.
Berangkat ke Amerika nggak salah NBA.
Mungkin beberapa yang basic-basic, kalau saya melihat tidak menghilangkan ya.
Kemudian ada banyak sekali kumpulan ikan antias dan karangnya sangat bagus.
Atau terakhir main bola gitu, seolah-olah tidak ada masalah.
Lu kalau lihat ini vlognya SM kan dia main Dota terus kan?
Baik ke koalisinya Mas Ganjar ataupun koalisinya Pak Prabowo.
Kalau lu nggak dapet spot buat nembak, udah bingung.